Jurus yang sangat mengerikan.
Aku harus melawan jurus itu.
Pembalasanku. Siap. Tunggu pembalasanku. Ayahanda, kau tidak apa-apa.
Ayahanda tidak apa-apa, putraku.
Aku tidak mau menikah denganmu.
Kenapa kau tidak mau?
Apa kau tidak dengar?
Dia adalah kekasihku.
Dan aku tidak akan pernah menikah dengan siapa pun.
Kecuali dengan dia.
Berapa besar kemampuanmu untuk melindungi dia?
Apa yang kau lakukan?
Jangan mimpi kamu akan mendapatkannya.
Tanpa kitab empat pasal.
Maaf, Paman.
Aku sudah mengatakannya.
Jurus itu sudah musnah.
Dan tidak ada lagi yang menguasai jurus itu.
Kalau begitu lebih baik kau pergi.
Jangan berharap kau akan mendapatkan penawar racun ini.
Maaf, Paman.
Jika paman tidak ingin memberikannya.
Aku akan mengambil secara paksa.
Anak muda bermulut besar ini.
Lakukan apa saja terserah kalian.
Sekali lagi hamba ingin mengucapkan terima kasih.
Karena Gusti sudah menyelamatkan hamba di saat yang tepat.
Kau mengaku sebagai putri Resi Kuncung Hitam.
Dari hamba yang ditugaskan oleh Gusti Prabu Surawisesa.
Untuk menyelamatkan Gusti Ratu.
Lalu hamba membawa Gusti Ratu Kentring Manik ke tempat ini.
Saat hamba hendak mencari makan.
Di situlah hamba baru tahu.
Kalau istana Pajajaran.
Sudah jatuh ke tangan Resi Kucung Hitam.
Dan seluruh keluarga istana.
Sudah ditawan olehnya.
Anak ini begitu tenang sikapnya.
Aku sulit membedakan.
Apakah ucapannya itu jujur?
Sekali lagi maafkan perbuatan.
Sabar pada saat itu.
Yang ada di pikiran hamba.
Hanya bagaimana cara untuk menyelamatkan seluruh keluarga istana.
Dan oleh karenanya.
Hamba menyerahkan diri.
Kepada Resi Kucung Hitam.
Seluruh keluarga istana harus dibebaskan.
seperti agusti siliwangi tadi

Seperti yang Gusti Siliwangi.
hamba memang mempunyai tanda lahir itu
Hamba memang mempunyai tanda lahir itu.
Kalau hambalah perempuan.

Sedang dicari oleh kucung hitam.
Jadi kau yang memiliki tanda lahir itu?

Gusti Siliwangi pun telah melihat.
Iya.
Bukan begitu, Gusti Siliwangi.
Aku sendiri telah melihatnya.
Lalu, apa yang dilakukan Kuncung Hitam setelah itu?
Saat hamba menyerahkan diri hamba kepada kucung hitam.
Tiba-tiba kucung hitam menyerang dan hampir membunuh hamba.
Tapi untunglah hamba bisa menyelamatkan diri hamba dan bertemu dengan Gusti Siliwangi.
Apakah karena itu dia mengatakan diserang kucing hitam?
Padahal aku jelas mengenali bahwa itu jurus Nyi Rompang.
Hamba tidak tahu kalau ternyata ada perempuan lain yang memiliki tanda lahir yang sama dengan hamba.
Oleh karenanya hamba meminta maaf kepada Gusti Siliwangi.
Engkau tidak bersalah.
Justru hatimu sangat mulia.
Mengorbankan dirimu untuk keselamatan keluarga istana Pajajaran.
Aku masih harus mewaspadai anak ini.
Tapi untuk saat ini.
aku tidak akan berhenti
Aku tidak memiliki bukti-bukti.
Semoga aku tidak salah mengambil keputusan.
Bocah ini ternyata kuat juga.
Aku harus menggunakan jurus sembur geni.

Jurus yang sangat mengerikan.
Aku harus melawan.
Jurus itu.
Sekarang kau tidak akan lolos dari seranganku.
Aku akan membuatmu jadi debu.